Tim nasional bola basket 3x3 Indonesia akan mengikuti kejuaraan dunia 2017 di Nantes, Prancis 17 hingga 21 Juni mendatang.
Indonesia masuk kualifikasi dunia setelah tim putra senior menduduki peringkat 25 dunia.
Tim nasional bola basket 3x3 Indonesia kini giat berlatih untuk menghadapi kejuaraan dunia 2017 di Nantes, Prancis, 17 hingga 21 Juni mendatang.
Meskipun persiapan tim cukup singkat, tim nasional Indonesia yakin akan mendapatkan hasil yang lebih baik dari kejuaraan dunia tahun lalu.
Pada kejuaraan dunia tahun lalu, tim 3x3 Indonesia gagal di delapan besar.
Tim dipimpin Antoni Gunawan sebagai pelatih kepala. Latihan ditekankan pada kerjasama antar pemain.
Persiapan sejauh ini memang lebih ke chemistry pemain aja, karena kan memang boleh dibilang kan 3x3 itu salah satu faktor yang penting adalah chemistry.
Untuk seperti apa pola latihannya dan sebagainya, lebih banyak akurasi tembakan, core, terus lebih ke arah sistemnya juga kita perbaiki sama apa ya itu chemistry sih yang paling penting sih salah satunya itu.
Tim Merah Putih diwakili oleh dua pemain senior, Fandi Andika Ramadhani dan Vinton Nolan Surawi.
Dan dua pemain muda Rivaldo Tandra dan Kevin Moses.
Saat ini, mereka fokus membangun kerjasama tim, sistem permainan, dan mematangkan strategi.
Sekarang mungkin ya gue sih berharap masih sama kayak tahun lalu ya, kita bisa lolos ke 8 besar gitu.
Dengan pergantian satu pemain ini ya harusnya yang pemain yang satu bisa cepat beradaptasi karena kan tiganya masih tetap ya.
Jadi yang satu ini harus bisa cepat ikut sama yang tiga gitu sistem mainnya. Jadi jangan yang tiga harus ikut sama yang satu gitu.
Dan gua rasa sih kayaknya bisa gitu dengan apa ya, banyaknya kayak tadi latihan game apa gitu, chemistry-nya harus cepat didapat gitu. Kalau.
Ya sayang gitu, waktu kita mepet juga soalnya.
Pada kejuaraan dunia kali ini, Indonesia berada di grup neraka bersama Amerika Serikat, Korea Selatan, dan Belanda.
Pada kejuaraan dunia tahun lalu, Indonesia sempat membuat kejutan dengan menumbangkan Andorra dan Mesir.